Venna Melinda selesai menjalani pemeriksaan ketiga di Subdit Renakta Ditreskrimum Polda Jawa Timur pada Kamis sore.
Dalam pemeriksaan tambahan ini, Venna Melinda yang didampingi pengacaranya mengaku menyampaikan bukti-bukti hasil pemeriksaan medis kekerasan yang dilakukan oleh Ferry Irawan, sang suami, selama 3 bulan terakhir.
Bukti-bukti hasil pemeriksaan medis tersebut di antaranya foto radiografi tulang rusuk, tulang hidung akibat kekerasan yang dialaminya.
Vena mengaku meski sudah memaafkan, ia ingin proses hukum tetap dilanjutkan.
Katanya si Ferry itu kirim surat ke penyidik dengan mengatakan, saya masih cinta, saya mau ketemu Vena.
Minta polisi dipertemukan. Tentu polisi bertindak fair. Tadi suratnya ditunjukkan kepada Vena dan Vena menjawab tegas, no, saya tidak mau ketemu lagi.
Jadi isu-isu di luar bahwa perdamaian akan dibuat itu tidak benar. Benar nggak? Nggak akan berdamai.
Saya memaafkan, tapi kasus hukumnya terus berjalan.
Setelah penolakan itu, pihak pengacara Ferry Irawan Jeffrey Simatupang menyatakan akan fokus pada penegakan hukum dan terus mengupayakan agar permohonan penangguhan penahanan Ferry dikabulkan oleh penyidik.
Yang pertama, sudah terkonfirmasi bahwa hidungnya tidak patah.
Yang kedua, mengenai darah, kalaupun itu memang adalah darah Ibu V, kita akan buktikan nanti.
Menurut ahli THT yang saya sudah berkonsultasi, hidung itu bisa berdarah atau mimisan karena pertama stres.
Kedua, ada gesekan dari tangan.
Yang ketiga kesenggol.
Nah, kita nanti akan lihat nih, kenapa darah itu bisa mengalir. Ya.
Karena kalau dari Pak Ferry sendiri tidak ada pemukulan, tidak ada penganiayaan.
Pihak kepolisian akan melanjutkan proses hukum terhadap Ferry Irawan hingga pelimpahan kasus ke kejaksaan.
Penyidik Polda Jawa Timur juga masih mengkaji pengajuan permohonan penangguhan penahanan Ferry Irawan. Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.